Museum Seni Rupa dan Keramik menjadi salah satu dari sedikit tempat yang masih menyimpan peninggalan dari lembaga yang bernama Lekra.
Lekra merupakan akronim dari Lembaga Kebudayaan Rakyat.
Organisasi bentukan Partai Komunis Indonesia ini diresmikan pada 17 Agustus 19.
Menurut keterangan di museum ini, Lekra dibuat sebagai alat propaganda politik melalui kesenian.
Beragam nama terkenal menjadi anggota Lekra, seperti penulis Pramoedya Ananta Toer dan pelukis Affandi.
Namun, di Museum Seni Rupa dan Keramik ini hanya ada kurang dari 10 lukisan yang merupakan warisan dari seniman anggota Lekra.
Mereka adalah Hendra Gunawan, Djoko Pekik.
Dan Amrus Natalsya.
Ya, ruangnya terbatas.
Jadi kalau karya khusus untuk Lekra itu juga mungkin nggak banyak kan.
Nah, makanya dicampur aja dengan periode periode itu, setelah itu, sebelum itu.
Sebelum oleh karena itu.
Tokoh-tokoh literanya itu pelukisnya.
Nah, yang kita tampilkan aja.
Soalnya nggak banyak juga.
Ya, kita tampilkan aja.
Sesuai dengan jalur ininya apa, penataan koleksi itu.
Dari awal sampai dari prasejarah, zaman masa tradisional sampai sekarang itu.
Lekra dibubarkan pada tahun yang sama dengan kejadian tragis yang dikenal G30S.
Dan seluruh pihak yang berhubungan dengan PKI diburu sepanjang Orde Baru.
Namun kreativitas para seniman Lekra tak usang ditelan zaman.
Terbukti mereka masih berkarya di milenium baru meski usia tak lagi muda.